Saudara, jelang puncak peringatan Trisuci Waisak, biksu dan umat Buddha melakukan kirap dari Candi
Mendut menuju Candi Borobudur sekitar 3,5 km. Rangkaian pelaksanaan Kirab Waisak diawali dengan
Ibadah di Candi Mendut dipimpin biksu dari berbagai Dewan Sangha, perwakilan umat Buddha.
Indonesia, Walubi. Rangkaian dilanjutkan kirap ke Candi Borobudur. Nantinya kirap akan menempuh jarak 3
Km dari Candi Mendut ke Candi Borobudur dengan membawa berbagai peralatan Waisak seperti relik.
Sang Buddha, air berkah, api Dharma, dan kitab suci Tripitaka.
Usai melangsungkan prosesi puja bakti di Candi Mendut, rangkaian kegiatan perayaan
Hari Raya Trisuci Waisak dilanjutkan dengan kirap Waisak dari Candi Mendut menuju Borobudur. Dalam
Kirap ikut serta biksu umat Buddha mengiring api abadi, air suci, serta relik Buddha berjalan sekitar.
Buddha di seluruh Indonesia. Ucapan dari Jokowi diunggah di laman media sosial X dengan gambar.
Animasi dirinya sedang melepas lampion berlatar belakang Candi Borobudur dengan menulis selamat.
Semoga kebahagiaan, kedamaian, dan kebijaksanaan senantiasa menyertai kita semua.
Rangkaian Waisak tahun 2024 mulai dari 17 Mei hingga 23 Mei 2024.
Yang berpusat di Candi Borobudur. Dimulai dari perjalanan biksu.
Tudong yang tahun ini berjalan kaki dari Semarang menuju Candi Borobudur dengan jarak tempuh sekitar
km. 43 biksu melakukan perjalanan dari Semarang hingga Magelang untuk mengikuti prosesi Waisak di
Candi Borobudur. Seolahnya ke dukung Bhikkhu Thudong sampai ke Borobudur dengan selamat untuk Waisak.
Tahun ini kami bahagia sepanjang 60 kilo dari masyarakat Indonesia.
Di Kompleks Wisata Candi Borobudur. Sanbu Yibai atau tiga langkah dan satu nas.
hai untuk mengetahui persiapan detik detik waisak kita pantau situasi terkini dari candi borobudur
Magelang, Jawa Tengah. Detik-detik Waisak tahun 2024 akan dimulai Kamis sore pukul 17.00 waktu Indonesia.
Bagian Barat dan ditutup dengan doa Waisak setelah pelepasan lampion. Agung Bayu Aji, Kompas TV.
Temanggung, Jawa Tengah. Untuk mengetahui persiapan detik-detik Waisak, kita pantau situasi terkini dari Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah. Ada jurnalis
Jurnalis Kompas TV, Trixie Valencia. Selamat petang, Trixie. Apa
Saja rangkaian Waisak hari dan pukul berapa kira-kira pelepasan lampion akan dilakukan, Triksi? Ya Ibrahim, sebelum
Saya menjawab pertanyaan Anda, saya akan menceritakan sedikit bagaimana kondisi di tempat kami melaporkan.
Yakni di halaman Candi Borobudur atau di lapangan Kenari.
Karena kalau tadi masih kosong, masih ada persiapan, tapi saat ini sudah penuh.
Sudah dipadati oleh umat Buddha yang juga sudah ikut berjalan tadi dari Candi Mendut sampai dengan ke Candi Borobudur.
Mereka sudah bersiap dari tadi, ada yang dari siang bahkan sudah datang untuk bisa mendapatkan posisi terbaik.
Ketika mereka beribadah maupun juga merayakan Waisak yang juga nanti akan ada prosesi-prosesi.
Ataupun juga rangkaian yang akan dilakukan terlebih dahulu menjelang detik-detik Waisak 2568 Buddhist era maksud kami.
Nah, kalau dari rundown memang rencananya pukul 5 sore waktu Indonesia bagian Barat, yang berarti ini sekitar 35 menit lagi akan dimulai.
Prosesinya akan diawali dengan menyalakan.
Lilin, maksud kami menyalakan lilin dan juga menyalakan dupa.
Ada lilin pancawarna yang memiliki makna-makna, ini ada 5 warna, dari warna biru, kuning, merah, putih, dan juga warna oranye.
Yang juga melambangkan satu persatu terkait dengan apa yang harus diamalkan maupun juga harus dilakukan.
Seperti misalnya warna merah terkait dengan cinta kasih dan kasih sayang yang harus dipraktekkan ke semua makhluk hidup.
Dan juga ada kebajikan yang berwarna putih dilambangkan. Ini menunjukkan bagaimana masyarakat ataupun juga umat Buddha harus terus-menerus menjaga hidupnya menuju kesucian.
Lalu kemudian ada warna oranye yang menunjukkan semangat untuk bisa mengingatkan kembali umat Buddha mengamalkan sikap-sikap atau juga ajaran Buddha.
Nah, setelah penyalaan lilin ada juga penyalaan dupa dengan 3 hio.
Ada tiga hiu ini melambangkan.
Buddha, Dhamma, dan juga Sangga.
Ada filosofinya juga dari dupa sendiri, yakni terkait dengan kebajikan yang terpancar.
Kalau kita melihat bagaimana dupa yang terhirup ataupun juga tersapu angin tidak akan padam ataupun mati.
Ini juga menunjukkan bagaimana kebajikan ini tidak boleh padam sama sekali.
Wangian harum dari dupa yang bisa semerbak ketika tertiup angin.
Nah, ini juga yang diharapkan ketika memang kebajikan itu diamalkan.
Memang ada filosofi-filosofi yang kemudian ditampilkan ataupun juga dimaknai dari setiap prosesi-prosesi.
Misalnya selain itu ada juga nanti prosesi mengelilingi Candi Borobudur atau kita disebutnya Pradaksina.
Ini sebanyak 3 kali akan mengelilingi searah jarum jam.
Itu berarti menunjukkan penghormatan kepada Buddha, ke Bodhisatwa dan juga kepada dewa.
Nah, Ibrahim, nanti juga rencananya akan ada sambutan maupun juga tuntunan meditasi.
Meditasi ini juga menjadi salah satu kegiatan yang juga harus dilakukan.
Yakni untuk mengingatkan kembali terhadap diri masing-masing terhadap ajaran Buddha.
ada sekitar empat puluh objek untuk meditasi
Salah satunya adalah terkait dengan napas untuk mengingatkan kembali bahwa manusia ini hanya sekedar nafas yang dia hirup dan juga dia keluarkan.
Jadi tidak boleh ada kesombongan ataupun juga ada keegoisan.
Maka dari itu meditasi menjadi salah satu bentuk untuk menenangkan diri dan juga memfokuskan diri.
Nah, Ibrahim, selain dengan rangkaian-rangkaian tadi, sekitar pukul 7 yang juga adalah prosesi doa.
Ini akan dilakukan pelepasan lampion di dua zona.
Yakni ada di Lapangan Marga Utama dan juga di Taman Lumbini.
Jadi ada dua sesi juga yang akan dilakukan, yakni dari pukul 7 sampai dengan pukul 9.
Lalu kemudian dilanjutkan lagi dari pukul 9.30 sampai dengan pukul 10.30.
Itu adalah pelepasan lampion-lampion yang juga menggambarkan doa dan juga harapan yang dipanjatkan dari umat Buddha maupun juga peserta-peserta yang datang untuk mengikuti perayaan Waisak pada hari ini.
Terima kasih Triksi Valencia untuk laporan Anda langsung dari Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.